Menteri Kesehatan RI Nila F. Moeloek melakukan pertemuan dengan Ketua KPU Arief Budiman.
Untuk membahas penyebab ratusan petugas KPPS yang meninggal dunia.
Sementara itu KPU menilai usulan pembentukan tim investigasi meninggalnya petugas KPPS.
Tak relevan dengan kondisi saat ini.
Pertemuan Rabu siang ini juga dihadiri Dirjen Pelayanan Kesehatan.
Wakil Ketua Komnas HAM, Dekan Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia,
Dan perwakilan Ikatan Dokter Indonesia ini membahas penyebab ratusan petugas KPPS meninggal dunia.
Berdasarkan hasil audit medis yang dilakukan Kementerian Kesehatan,
Dari data yang diperoleh dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta,
Tercatat sebanyak 18 petugas KPPS DKI Jakarta meninggal dunia dan 2.641 petugas jatuh sakit.
Dari 18 petugas yang meninggal dunia disebabkan infark miokardial atau sakit jantung mendadak.
Sementara beberapa petugas yang lain yang meninggal.
Karena penyakit hati, gagal pernafasan, dan infeksi otak.
Dari segi usia, sebagian besar yang meninggal berusia di atas 50 tahun.
Dua petugas berusia di atas 70 tahun.
Lima petugas berusia antara 60 sampai 69 tahun.
Dan 8 petugas berusia 50 sampai 59 tahun.
Nila menilai faktor banyaknya petugas yang meninggal.
Bisa disebabkan oleh ketidaktahuan mereka akan kondisi kesehatannya.
Sehingga saat dibebani dengan jam kerja panjang dan stres,
Dapat memicu gangguan kesehatan yang.
Kami mempunyai riset kesehatan dasar.
Itu tidak mengetahui bahwa dia menderita hipertensi.
Jadi berarti cukup banyak kita itu punya risiko.
Itu untuk hipertensi yang nanti ujungnya akan bisa kena ke tentunya stroke dan ataupun sakit jantung.
Sementara itu Komisi Pemilihan Umum menilai.
Usulan pembentukan tim investigasi petugas kelompok panitia pemungutan suara atau KPPS yang meninggal dunia.
Tidak relevan dengan kondisi saat ini.
Pembentukan tim investigasi terkait dugaan kejanggalan kematian ratusan petugas KPPS.
Sebelumnya diusulkan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
KPU mengakui saat ini pihaknya bersama Kementerian Kesehatan.
Sedang melakukan audit medis untuk mengetahui penyebab meninggal dunia.
Tim investigasi saya pikir tidak relevan ya, yang relevan sekarang.
Kita ingin mengetahui dan sudah berjalan sejak awal sebenarnya.
Kami sudah komunikasi dengan Kemenkes.
Sudah ada juga selain dukungan kesehatan di saat rekap kecamatan.
Sudah mulai berjalan proses audit medis.
Jadi lewat jajaran Kementerian Kesehatan yang ada di rumah sakit.
Di pelayanan kesehatan.
Sudah bisa juga mendapatkan informasi sebab-sebab dari jajaran kami yang meninggal.
Sekretariat KPU hingga Rabu siang, sudah ada 456 petugas KPPS meninggal dunia.
Dan 4.310 petugas KPPS sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.